Pak, Milo benar kok. Kalau dia tidak keberatan, ngapain kalian mesti ribut? Mat, Mat. Rencana.
Pernikahan tolong jangan ditunda lagi. Apa pun saya merestuinya.
Maafkan, saya harus mempertimbangkan lagi rencana ini. Seorang anak, kalau memang sayang,
Kan memperhatikan bapaknya. Bukannya dicuekin terus. Kalau begini terus, kamu mendingan gak.

Lihat aja permainan apa yang bakal terjadi.
Kenapa kamu, Nak? Kok nangis? Pak, ibu dan bapak di luar tadi maki-maki aku. Mereka bilang aku penjahat. Ah, masa sih Bu Diana?
Sama Pak Prayoga. Mereka itu orang baik lagi. Kamu diam dulu. Terusin aja kerjaan kamu. Iya, Pak. Malam, Pak, Ma, Kadi. Aduh, malam ini kamu cantik.
sampai jumpa di video selanjutnya
Mungkin mereka nggak tahu.
Nggak mengenali kamu sekarang.
Seandainya mereka melihat kamu ada perubahan.
Bapak keluar dulu.
Cengeng lu.
Selamat malam, Mat. Selamat malam.
Seperti kamu ketahui, kedatangan kami di sini adalah
Untuk membicarakan tentang pernikahan anak-anak kita lebih lanjut.
Saya merestui kapan pun mereka akan menikahkan.
Tapi dengan satu syarat.
Mereka akan tinggal di rumah ini nantinya.
Kan, Ma, Pa, lihat kan?
Semua udah diatur di keluarga sini, Pak.
Pernikahan Julie dan Milo diatur sama mereka.
Setelah menikah, kamu tinggal dan numpang di rumah mertua.
Ini bukan soal malu atau enggak, Kak.
Mungkin Pak Ahmad punya ide yang lain.
Iya, Ma. Mereka jelas-jelas telah menghina kita.
Mereka mau menguasai kita.
Kelihatan kok dari cara mereka mengatur mergernya Fashionista dan PTJE.
Mentang-mentang mereka jauh lebih kaya daripada kita sekarang.
Kamu gak sadar?
Harga diri kamu sebagai laki-laki sedang diinjak-injak oleh calon istri kamu.
Kak, menurut aku.
Apa? Hah? Ini udah keterlaluan, Milo.
Mendingan pernikahan ini dibatalkan daripada keluarga kita kehilangan harga diri.
kaka kamu berombol
Kak.
Kamu benar, Mil.
Lebih baik kamu pikirkan lagi matang-matang rencana pernikahan kamu.
Kalau kamu memang masih memikirkan harga diri keluarga kita.
Lebih baik batalin aja deh pernikahan ini.
Kok mama ini kenapa sih?
Kok Mama tiba-tiba mencabut restu Mama?
Jangan memperkeruh keadaan.
Ini kan bisa dibicarakan.
Secara baik-baik.
Dan kamu, Di.
Jangan keburu emosi.
Pak, kita harus punya sikap, Pak.
Ini menyangkut pernikahan.
Menyatu jadi satu.
Kalau mereka nggak bisa ngargain kita, buat apa?
Apa permintaan saya berlebihan?
Saya rasa tidak.
Tapi kalau kalian merasa tersinggung,
Ya apa boleh buat.
Saya tidak akan buru-buru menikahkan anak saya.
Saya jadi merasa ragu.
Saya tidak akan membiarkan.
Juli menjadi bagian dari keluarga ini.
Karena keluarga ini nggak bisa dipercaya.
Maksud Bapak apa?
Bapak sabar ya, Pak.
Kalau Bapak dihina kayak begini, Juli?
Ini cuma salah paham kok.
Salah paham apa?
Saya nggak tahu.
Kenapa permintaan saya dikait-kaitkan?
Dengan sok kaya dan sebagainya.
Anak dan menantu saya tinggal di sini.
Aku berhak mengambil keputusan, Ma.
Karena aku yang akan menjalankan pernikahan ini.
Dan aku ingin tinggal di sini.
Milo benar kok.
Kalau dia tidak keberatan,
Ngapain kalian mesti ribut?
Rencana pernikahan tolong jangan ditunda lagi.
Apa pun saya merestuinya.
Saya harus mempertimbangkan lagi rencana ini.